Memilih liburan di Bali, Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud nantinya akan menyewa hotel mewah untuk digunakan sendiri.
Tanpa ada tamu lain yang menginap.
Sang raja disebut-sebut memilih kamar dengan posisi di lantai paling atas.
Menjelang pelesiran Raja Arab Saudi bersama rombongan ke Bali,
Lebih dari 2.000 personel dan pecalang disiapkan untuk pengamanan.
Sabtu mendatang, penerbangan menuju Bali dipastikan akan mengalami keterlambatan.
Karena Bandara Ngurah Rai akan ditutup selama 45 menit.
Saat rombongan raja bertolak ke Bali.
Sebagai tamu istimewa kenegaraan, Raja Salman beserta para pangeran dan rombongan lain.
Akan menikmati fasilitas hotel mewah di kawasan Nusa Dua, Bali.
Hotel berbintang yang disebut sebagai tempat penginap sang raja adalah Hotel St. Regis.
Yang merupakan hotel bintang 5 dan telah mendapat pengakuan kenyamanan terbaik.
Untuk keperluan akomodasi Raja Salman dan rombongan.
Hotel yang memiliki 123 kamar ini disewa seluruhnya.
Dengan kata lain, tidak ada tamu.
Atau wisatawan lain yang bisa menginap di hotel ini sejak tanggal 4 hingga 13 Maret mendatang.
Disebutkan pula, sang raja memilih kamar di lantai 6 atau lantai paling atas.
Untuk menjadi kediaman sementara selama berada di Bali.
Yang jelas di lantai paling atas ya.
Nanti St. Regis, nggih.
Berarti booking semua Pak ya, pasti. Nah, terima kasih.
Sudah booking.
Berarti nggak ada mengizinkan tamu pun menginap sampai tanggal 13?
Memang kan istilahnya buyout kan.
Jadi buyoutnya ini memang.
Untuk pantai belakang gimana? Ya? Pantai belakang.
Pantai belakang tidak ada masalah.
Jadi pantai belakang masih berfungsi.
Jadi masih bisa digunakan juga oleh orang yang melintas di pantai.
Tidak hanya Bali yang bersolek.
Meski belum ada informasi resmi, Raja Salman dikabarkan pula akan berkunjung ke Lombok.
Sejak Jumat pagi, para pekerja hotel yang tergabung dalam Persatuan Hotel Republik Indonesia atau PHRI.
Dan IHKA atau Indonesia Housekeeper Association.
Antusias melakukan aksi bersih-bersih kawasan Islamic Center Lombok.
Sebagai tempat ibadah terbesar umat Islam di Lombok, pengurus Islamic Center berharap
Kunjungan rombongan Raja Salman akan menjadi momen yang sangat bagus untuk perkembangan Islamic Center.
Sebagai wisata religi di Pulau Lombok.
Dirga Maulansyah, CNN Indonesia.